Asia ada dua. Satu di atas, satu di bawah.
Tasya emang hebat.
Mami emang genius.
Rencananya kali ini akan lancar.
Ingin berlalu dan aku tetap.
Cepat bergerak sekarang.
Ada tugas buat kalian.
Kamu mau pergi nggak dari sini?
Acaranya belum selesai.
Ke tempat yang sepi.
Sepertinya aku harus mengurus yang itu.
Permisi, mau lewat.
Saya sebenarnya mau nantang Ibu untuk joget nari.
Dihindarin terus sayanya dari tadi.
Dan kamu nantang aku.
Nah, sepertinya sih seperti itu ya, Bu ya.
Perhatikan jari saya.
Tasya ada dua.
Satu di atas, satu di bawah.
Mami emang jenius.
Rencananya kali ini akan lancar. Ayo kita ke sana aja, di sana lebih seru. Ayo, Kak. Ayo, enggak, dia nggak mau main. Enggak, dia nggak mau main sama kalian. Lepasin sekarang. Ayo, Kak. Ayo, Kak. Ayo, Kak.
Buka! Buka!

Rain.
Hey, yeah.
berantakan semua berantakan semua
Bagus kan? Bagus kan? Itu Fajar, Fajar, Fajar.
Fajar, tuh Kak Tasya panggil Kak Fajar.
Suruh naik ke panggung, Kak.
Tiara, temenin kakak yuk.
Ketemu sama Kak Tasya di belakang panggung.
Kok ditutup? Jangan ditutup.
Kamu jatuh ya? Kamu jatuh.
Kamu nggak apa-apa.
Gak apa-apa, cantik kan?
Kita pergi yuk.
Enggak.
Gak mau nyanyi.
Kenapa berhenti,
Mau nyamperin Kak Tasya.
Enggak apa-apa.
Kenapa nggak jadi, Kak?
Katanya tadi ada yang aneh sama Kak Tasya.
Emang ada yang nggak beres, tapi.
Tapi ya udahlah.
Yaudah Kak, kita samperin Kakak Mana yuk.
Nggak usah, Tiara, nggak usah.
Kamu kenapa nangis? Bukannya kamu udah sama Tristan tadi?
Rencana kita berantakan.
Berantakan gimana? Apa yang terjadi?
Tristan mak.
Tolong panggil dokter.
Kamu panggil dokter, aku bawa Tasya ke kamarnya.
Baik, Pak. Terima kasih.
Mami lihat kan apa yang Mami udah lakukan, ha?
Bukannya ngebantuin aku.
Emangnya aku anak kecil.
Jangan ketawa, kamu jangan ketawa. Kamu juga. Pasti ada yang nggak beres nih. Gue yakin banget.
Ya, gue yakin emang sandwich yang gue makan.
Soalnya begitu gue makan sandwich itu, gue jadi ketawa-tawa gak jelas sama kayak Tasya dan Tiara.
Pasti ada orang yang sengaja ngelakuin ini. Boleh Kak Tasya nggak? Kayaknya kakak nggak jadi deh.
Untuk ketemu sama Kak Tasya. Kakak harus pulang, udah malam. Emang kenapa?
Sih, Kak? Nggak apa-apa, lain kali aja kakak ketemu sama Kak Tasya.
Kakak pulang dulu ya.
Kenapa sih, Kak Fajar?
Kamu tuh payah ya.
Aku tahu kamu bisa lihat apa yang terjadi tadi.
Seharusnya tanpa dikomando, tanpa dikasih tahu, kamu tahu dong apa yang harus dilakuin.
Pak Tristan tuh udah mulai sadar.
Kalau sampai saya terus-terusan coba gerasak-gerusuk nanti malah ketahuan jadinya.
Tapi kamu diem aja gitu maksudnya?
Saya juga nggak tahu harus ngapain, Bu Maya.
Tapi yang jelas sekarang Pak Tristan nyuruh David panggil dokter untuk periksa Tasya.
Nanti kalau sampai dokternya tahu Tasya makan jamur dari sandwichnya itu gimana, Bu?
Bisa berantakan semua rencana kita.
Tapi kamu berhasil kan ngerekam kejadian tadi?
Emangnya buat apa, Bu?
Aku punya rencana lain, Ferry.
Masalah ini baru mulai.